Jangan mengaku kaum milenial yang kekinian kalau belum paham ekonomi digital.
Anak zaman now, tapi bayar ini itu masih nunjukin uang segepok.
Kalau yang ini namanya Cesa.
Orangnya santai, nggak suka ribet-ribet, dan kalau jalan cuman bawa card holder.
Udah lo aja yang nyusul deh, gue gak mau, gue baru nyampe. Berapa, Mbak?
Karena sibling ini suka banget bawa uang cash ke mana-mana, akhirnya keribetan sendiri kan pas mau bayar.
Aku mau pesen.
Selesai, langsung duduk deh.
Iya, gue tahu kita mau ke Bali.
Nih, gue ke sana.
Please deh, jadi milenial tuh yang cerdas.
Zaman sekarang, ekonomi dan teknologi itu tumbuh beriringan.
Mau tahu caranya biar jadi milenial yang cerdas? Gampang.
Ada APMK dan juga uang elektronik.
Uang elektronik memiliki dua jenis.
Berdasarkan media penyimpanan data dan juga berdasarkan data identitas.
Kalau APMK itu sendiri adalah alat pembayaran yang menggunakan kartu, bisa kredit dan juga debit.
Perbedaannya antara kredit dan debit?
Kalau kredit, sumber dana berasal dari pinjaman yang diberikan oleh penerbit kartu dan memiliki fitur untuk berbelanja pada merchant.
Kalau debit, sumber dana berasal dari simpanan.
Pemegang kartu yang akan berkurang secara langsung pada saat transaksi.
Dua hal tersebut memudahkan kalian dalam hidup di zaman era digital saat ini.
Karena mendapatkan kecepatan dalam bertransaksi dan kalian juga mendapatkan kemudahan dalam bertransaksi tanpa menggunakan uang tunai.
Jadilah milenial yang paham akan hal-hal seperti ini.
Nah, kalau kalian tipe milenial yang kayak gimana nih?